Rencana pengadaan sepeda motor yang menelan anggaran miliaran rupiah ini terungkap saat
Rapat Badan Anggaran antara Bupati Mojokerto dengan DPRD Kabupaten Mojokerto. Dalam rencana
Anggaran tersebut, pengadaan sepeda motor senilai 5 miliar diperuntukkan bagi 299 kepala desa yang
Tersebar di 18 kecamatan di Kabupaten Mojokerto. Sementara itu, Pemkab Mojokerto berdalih pengadaan
Sepeda motor ini guna mendukung Desa Mojotangguh dalam mencegah maupun pembinaan masyarakat terkait.
Pengendalian pandemi COVID-19. Sebelumnya, pengadaan kendaraan untuk kepala desa terakhir
Dilaksanakan tahun 2010-2011. Kendaraan dinas senilai 17 juta rupiah per unit ini direncanakan.
Terrealisasi pada akhir September ini. Kebijakan ini muncul di saat Kabupaten Mojokerto masih masuk
Level 3, artinya masih kegiatan masyarakat yang dibatasi sehingga berdampak pada kondisi ekonomi.
Proses dusun kita akan laksanakan Desa Mojotangguh.
Lagi penguatan keputusan supaya ya kita tidak berharap ada gelombang berikutnya, tetapi kita harus ada waktu untuk longgar.
Bagaimana desa menguatkan kembali dari empat komponen di desa, mulai dari pencegahan, kemudian penanganan.
Sebelumnya, kontroversi pengadaan kendaraan dinas dengan jumlah yang besar ini.
Juga muncul dari pemerintah Kota Bekasi.
Mencuatnya anggaran pembelian mobil dinas bagi pimpinan DPRD Kota Bekasi, Jawa Barat.
Mendapat kritik dari warga.
Hal ini dikarenakan penganggaran pembelian mobil dinas ini.
Tidak mencerminkan nilai-nilai keprihatinan sekaligus tak memiliki urgensi khusus.
Terlebih di tengah kondisi ekonomi masyarakat yang masih sulit.
Akibat wabah pandemi COVID-19 yang tak berkesudahan.
Dalam halaman lelang resmi ditemukan nilai pembelian mobil dinas bagi pimpinan dewan.
Yang mencapai 1 miliar,
Juta rupiah. Karena perbedaan nomenklaturnya.
Karena yang kita butuhkan sebenarnya operasional DPRD, bukan pimpinan. Begitu.
Sementara yang kemudian dianggarkan di BP3D kan pimpinan.
Padahal peruntukannya jelas.
Itu adalah untuk operasional DPRD, bukan untuk pimpinan DPRD.
artinya nggak ada koordinasi pak
Bukan koordinasi, tapi kesalahan penganggaran di BPKAD.
Lain halnya di Gorontalo.
Rapat Banggar yang membahas pembelian 4 mobil dinas.
Untuk Ketua dan Wakil Ketua DPRD Provinsi Gorontalo.
Senilai 2,8 miliar rupiah menuai aksi walkout dari fraksi gabungan Partai Nasdem dan PAN.
Dalam sidang paripurna kedua DPRD Provinsi Gorontalo pada 23 Agustus.
Kedua fraksi tersebut menolak pembelian mobil dinas serta belanja tanah.
Karena dianggap tak tepat waktu.
Pengadaan mobil dinas yang ada di DPRD itu kami tolak.
Untuk 4 pimpinan, 4 unit.
Dan kami memiliki.
Kami memiliki pimpinan.
Tetapi kami sepakat bahwa pengadaan mobil dinas di DPRD pun kami tolak.
Karena kami inginkan anggaran ini berpihak terhadap rakyat.
Tim Liputan CNN Indonesia.